Lebih dari 2 pekan, 12 anak dan satu pelatih dari tim sepak bola Wild Boars terjebak dalam gua Tham Luang Nang Non di Thailand Utara.
Kondisi serta struktur gua yang sempit dan terendam air menjadi kesulitan serta menjadi tantangan terbesar dalam melakukan upaya penyelamatan.
Kita akan melihat seberapa besar sebenarnya tingkat kesulitan upaya penyelamatan yang membutuhkan waktu bahkan hingga berminggu-minggu, lebih dari 2 pekan.
Saya akan mengajak Anda, kita akan melihat seperti apa dimensi dari Gua Tham Luang yang berada di Thailand Utara.
Ini adalah salah satu atau ini merupakan lokasi pintu masuk Gua Tham Luang Nang Non yang berada di Thailand Utara.
Anggota tim sepak bola Wild Boars serta pelatih mereka memasuki Gua Tham Luang pada tanggal 23 Juni 2018 lalu.
Nah, Gua Tham Luang sendiri berada di struktur bawah pegunungan Doi Nang Non yang berbatasan dengan Myanmar.
Nah, gua ini merupakan tempat yang cukup sering sebenarnya menjadi tempat salah satu yang
Dikunjungi atau paling sering didatangi oleh para turis. Namun kemudian yang menjadi jarak yang direkomendasikan untuk mereka yang bisa memasuki gua, jarak yang direkomendasikan hanya maksimal 1 km saja.
Nah, peringatan ini kemudian yang nampaknya diabaikan oleh 12 remaja serta satu orang pelatihnya, bahkan larangan untuk tidak masuk ke dalam gua terlebih pada musim hujan yang diprediksi terjadi pada bulan Juli sampai dengan November.
Ketika mereka atau 13 orang ini ditemukan, diketahui mereka berada kurang lebih 4 km dari pintu masuk tadi yang seperti juga saya sudah jelaskan.
Selain gua yang dipenuhi banjir, kontur gua Tham Luang yang berat seperti sistem labirin, Anda lihat seperti sistem labirin yang juga ada celah-celah dengan beragam ukuran juga membuat upaya penyelamatan membutuhkan waktu yang lama.
Lorong gua ini bisa berubah menjadi gorong-gorong air.
Ketika musim hujan tiba. Panjang di jalur utama Gua Tham Luang sekitar 10 km, sedangkan ketinggian beberapa celah dalam gua melebihi 10 meter, serta celah-celah lainnya juga begitu sempit dan terendam air banjir.
Tidak hanya berbahaya bagi mereka yang terjebak, tapi juga bagi tim penyelamat. Apalagi beberapa remaja tersebut tidak punya atau tidak memiliki kemampuan untuk berenang, dan untuk mengeluarkan 12 anggota tim serta satu orang pelatih, tim penyelamat.
Harus masuk dan keluar melalui jalur yang sama.
Satu remaja akan didampingi oleh dua penyelam dengan peralatan tali menyelam, masker wajah, kemudian tali tandem juga. Dan bagi tim penyelamat yang sudah berpengalaman, perjalanan pulang pergi akan memakan waktu sedikitnya 11 sampai dengan 12 jam.
Namun apa yang terjadi, kita lihat dengan kondisi membawa orang yang akan diselamatkan, perjalanan pun akan membutuhkan waktu yang lebih lama lagi.
Pasalnya perjalanan mengharuskan mereka.
Untuk berjalan sambil menunduk, melintasi celah-celah yang sempit. Dan yang patut diingat, visibility atau visibilitas pun sangat terbatas.
Dua opsi sempat dibicarakan, yaitu memompa air keluar dari gua serta mengebor gua, namun kedua opsi tersebut sulit dilakukan tampaknya.
Pasalnya hujan membuat gua terus terisi air, serta pengeboran bisa memakan waktu yang berhari-hari, bahkan mungkin berminggu-minggu.
Sehingga opsi terbaik adalah mengeluarkan 12 anggota tim.
Serta satu orang pelatihnya dengan mengajari mereka untuk menyelam.